Yang sebagian ditempa dari besi tua hasil renovasi.
Karena hubungan kita yang sangat dekat dengan India.
Yang menurut kepala sekolah Mark Mary.
pemerintah al jazeera mencari keamanan di israel
Dan kemudian mengambil lesson learned-nya.
Pertemuan perdana para menteri luar negeri dan pertahanan Trans Tasman.
Dan sebuah komite untuk mengunjungi masyarakat yang terkena dampak.
Triliun rupiah untuk pemberian THR dan gaji ke-13 bagi ASN.
Pemerintah memulihkan keseimbangan pelayanan publik.
Jadi tidak lagi di TikTok Shop, bisa jualan di platform apa aja yang ada di Indonesia.
Yang ketiga tentu Pertamina bertanggung jawab atas.
Untuk membantu mengatasi krisis di wilayah Palestina.
Karena kita diharapkan untuk mencapai target-target yang ditentukan dalam Paris Agreement, di Glasgow juga.
Bendahara Federal Jim Chalmers mengkritik oposisi karena tidak memberikan dukungan tanpa syarat.
Selanjutnya, pemerintah melarang marketplace dan social commerce.
Antara kebakaran dengan pemukiman sekitarnya.
Kekerasan dalam rumah tangga dapat dicegah dan perlu ada fokus yang lebih besar.
Sebesar 60% pada tahun 2000.
Angka-angka tersebut menunjukkan bahwa pasar tenaga kerja.
Dengan semua yang mereka alami itu.
Valley Grammar di Ringwood telah diskors karena daftar tersebut.
Para petugas berada di tempat kejadian pada hari Selasa di tengah situasi penembak aktif di kampus yang dulunya merupakan.
Apakah Pertamina memberikan penjelasan yang
Karena posisi strategisnya dari depo Plumpang.

Memastikan penemuan sosok warga negara Indonesia yang dilaporkan hilang di Sungai Aare sejak 26 Mei lalu. Duta Besar
Mencapai lokasi di mana area terdapat sumber api.
Sesungguhnya apa sih yang menjadi penyebab utama terjadinya kasus-kasus kebakaran ini?
Petugas mendatangi kediaman di School Road di Yeronga sekitar pukul 13.40 kemarin setelah ada laporan adanya gangguan.
Dan dukungan yang lebih besar bagi korban yang selamat.
Yaitu daftar barang asal luar negeri yang diperbolehkan cross border langsung.
Kebanyakan penumpang merupakan rombongan keluarga yang baru saja tiba dari sejumlah daerah destinasi wisata.
Diniati untuk menjawab segala permasalahan dunia.
Dan CARICOM diwakili oleh Suriname.
RI untuk Swiss Muliaman Hadad menyampaikan hasil investigasi forensik. DNA jasad pria ini dilaporkan cocok dengan DNA milik Atalia Praratya, ibunda Eril.
Dan mengatakan mereka tidak dapat mendukung undang-undang tersebut dalam bentuknya sekarang.
Keluarga dari kedua bersaudara berasal Australia yang hilang.
Untuk mengembangkan strategi nasional.
Mulai berdirinya G20 adalah respons terhadap global crisis tahun 98, terus tahun 2008.
Pertamina sebagai perusahaan world class, kelas dunia, seharusnya benar-benar bisa menjamin ya, seharusnya tidak terjadi kasus-kasus seperti ini.
Ketika mereka ditabrak oleh kereta barang.
Karena kan tetap para seller, para pelaku UMKM yang jualan di online.
Pemerintah federal telah mengisyaratkan akan menghemat 1 miliar dolar.
Polisi tidak menemukan bukti ada nyanyian anti-Semit pada unjuk rasa pro-Palestina di Sydney.
Partai Buruh berjanji untuk melindungi pelapor sebelum pemilu terakhir.
Zero accident ya, standar keamanannya dan keselamatannya semestinya zero accident.
Ini dibuktikan dengan dikeluarkannya G20 Bali Leaders Declarations.
Jokowi pun menjelaskan mengenai isu keretakan ini saat peresmian Masjid At-Taufik di Lenteng Agung Rabu lalu.
Pemerintah akan mengirim delegasi ke Selandia Baru.
Rusia telah menargetkan infrastruktur energi di Ukraina yang telah meminta pengiriman batu bara ke Australia agar warganya tidak kedinginan selama musim dingin.
Yang saya lihat memang sebagian di antara penyebabnya.
Mereka kembali ke ibu kota karena masa libur Natal dan Tahun Baru telah usai.
Setelah mengalami penurunan yang stabil selama 12 bulan.
Graham Arnold, yaitu pelatih Socceroo, mengatakan bahwa rencana Socceroo.
Itu diniati untuk mencari kesepakatan.
Suasananya seperti suatu pertemuan KTT KTT lainnya tentunya.
Sebenarnya alhamdulillah ya, karena Indonesia adalah suatu negara yang dipercaya.
Karena sudah menghadapi dampak cuaca buruk selama seminggu, wilayah tenggara Queensland menghadapi kemungkinan badai petir pada hari Rabu ini.
Untuk memfasilitasi perdagangan manusia.
Sejumlah orang ditembak di sebuah universitas Amerika Serikat di negara bagian Maryland dan dalam tenis, Marc Polmans didiskualifikasi dari ATP Tour 1000 Shanghai Masters.
Dan karenanya memang perlu pembaruan.
Erick Thohir juga untuk mengevaluasi lokasi lagi.
Apakah ada certain karakteristik dari diplomat kita gitu ketika akan melakukan negosiasi ataupun lobby-lobby dengan negara lain?
Apa sih sesungguhnya yang menjadi penyebab?
Berdasarkan Konvensi PBB tentang Senjata Konvensional Tertentu.
Dengan fokus kini beralih ke barat ke daerah-daerah yang berisiko banjir.
Dan sekarang terbukti dari banyak artikel, dari banyak pundits, international commentator that say that Indonesia sukses menyelenggarakannya.
Harga mobil baru. Aturan ini yang akan.
Tentang perdagangan melalui sistem elektronik.
Guna mengurangi gegar otak dalam olahraga kontak.
Dan kita memang sangat menginginkan.
Sehingga pihak perusahaan dapat menggunakan dana tersebut untuk melakukan ekspansi ataupun membayar utang perusahaan.
Oleh karenanya Indonesia kita selalu mengusung isu-isu yang juga bukan hanya merespon terhadap global economic crisis.
Jadi ini kan bukan kasus pertama ya.
Pak Jani, kalau kita melihat Bu Retno sering kali mengungkapkan.
Serta pemerintah memberikan konsesi kepada lintas parlemen.
Kedua, penetapan harga minimum sebesar 100 dolar per unit.
Apakah hal yang sama juga perlu dilakukan?
Februari ketika dia menemukan layanan darurat yang hadir.
Karenanya memang apa namanya sistem pengelolaan perusahaan ini.
Perdana Menteri Albanese mengatakan pemerintah federal sedang mempertimbangkan permintaan Ukraina untuk mengirimkan lebih banyak batu bara ke wilayah tersebut agar listrik tetap menyala selama musim dingin.
Maret kami akan segera memanggil Pertamina.
Prof Fatma dan Pak Amin, terima kasih sekali lagi sudah bersedia berbincang malam hari ini. Saya ke Pak Amin terlebih dulu.
Dan berarti sudah terjadi ya, sudah terjadi pengulangan ya khusus untuk depo Pertamina Pelumpang ini.
Mempunyai resiko yang tinggi untuk dianiaya dan dieksploitasi oleh majikan mereka.
Meyakini penutupan TikTok Shop tidak akan mengganggu.
karena kita tahu depo pelumpang ini kan dibangun tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh dua
Dapat diubah menjadi hukuman seumur hidup setelah 2 tahun.
Selama 4 tahun ke depan untuk langkah-langkah meningkatkan investasi.
Terutama di antara pihak-pihak yang tentunya mempunyai posisi yang sangat berbeda.
Dan memang pada waktu itu.
Mitsubishi Pajero roda 4 bertabrakan dengan kereta jalan raya di dekat kota kecil di wilayah Katherine pada Jumat sore.
Dalam revisi pemotongan pajak tahap ketiga.
Untuk memindahkan depo Pertamina Plumpang ini.
Ya, mungkin hanya beberapa meter saja dari pemukiman penduduk. Tidak berjarak ini,
Jumlah iklan yang diukur oleh organisasi Indeed dan ANZ Bank.
Yang menginginkan pemilu menyusul kepergian Jaksa Agung Alice Archer yang kontroversial yang menyebabkan pemerintahan minoritasnya berisiko kehilangan suara di parlemen.
Dan didirikan sebagai respon terhadap global crisis.
Tapi juga apa yang dapat dilakukan oleh G20 untuk membantu negara-negara berkembang.
Yang digunakan oleh Al Jazeera sebagai kantor de facto.
Selanjutnya, tim asuhan Shin Tae-yong akan menghadapi Yordania pada laga kedua Grup A kualifikasi Piala Asia 2022.
Penumpang yang datang dari sejumlah daerah juga memenuhi stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat pada Minggu malam.
Per lift di bulan Desember.
Jadi usianya sudah 51 tahun.
Telah mengidentifikasi mayat yang ditemukan.
berita terkini mengatakan bahwa iran memberikan izin kepada hamas untuk melakukan serangan di beirut lebanon senin lalu
Dalam bidang olahraga, Komite Senat telah merekomendasikan pemerintah federal.
Selanjutnya, Waskita Karya memperoleh PMN sebesar 3 triliun rupiah dan akan menggelar right issue sebesar 1 triliun rupiah kepada publik.
J-Hope bakal satu panggung bersama para co-headliners Metallica, Dua Lipa, J. Cole, Green Day, serta musisi lainnya.
Tapi akhirnya mereka mampu dan mau untuk datang ke sini, Pak.
Kalau saya boleh cerita sedikit, Pak, dari peran negosiator ketika ingin mengundang.
Dan ini kan pertemuan di antara para kepala negara.
Untuk pengadaan depo-depo baru.
Yang Hengjun telah menerima hukuman mati yang ditangguhkan di Tiongkok.
Selamat malam, Mbak Putri.
Yang jaraknya cukup dekat dengan permukiman.
Untuk bertindak sebagai produsen.
Usulan pemotongan pajak tahap ketiga yang diusulkan pemerintah.
Menteri Keuangan Kathy Gallagher mengatakan.
Untuk mengambil sebagian harta benda mereka.
Domestic, family and sexual violence in our community. But I need to say that this is not a day of joy or boasting from the New South Wales government. This package is Demonstran berunjuk rasa di luar gedung Mahkamah Agung ACT.
Australia pada jalur ambisius untuk mengurangi emisi mobil.
Bahan bakar baru dengan alasan bahwa hal tersebut dapat menaikkan.
Untuk mencegah panas dari kebakaran itu.
Namun hal itu menghadapi tantangan keras dari pihak koalisi maupun Partai Hijau.
FIFA mengumumkan lokasi upacara pembukaan pertandingan pertama dan final.
Tidak boleh ditunda dalam negosiasi mengenai masalah lain.
Perdana Menteri Albanese meluncurkan strategi ekonomi Asia Tenggara Australia.
Tahap 3 yang direvisi pemerintah.
Krakatau Steel akan melaksanakan right issue sehingga membuat porsi saham pemerintah berkurang dari 80% menjadi 60%.
Terulang di masa yang akan datang.
Sebaiknya juga dipisahkan dengan kali tersebut.
pemerintah menyiapkan anggaran rp tiga puluh empat tiga triliun untuk pemberian thr dan gaji ke tiga belas bagi asn pns dan pensiunan
Mengatakan dia telah diberitahu bahwa hukuman ini.
Dan social commerce untuk mempermudah pembinaan dan pengawasan.
Yang kedua, Pertamina harus menjamin dengan adanya musibah ini.
The announcement by the police this morning changes little. We've
Ini adalah salah satu dari 13 rekomendasi dalam laporan penting yang diajukan di parlemen hari ini.
Menuntut pemerintah untuk merilis model di balik standar efisiensi.
Di antaranya, pemerintah akan mengalihkan kepemilikan saham di Semen Baturaja kepada Semen Indonesia.
Ada jarak yang memisahkan.
Dengan alasan bahwa hal itu mengancam keamanan nasional.
Dan itu kajiannya sudah dilakukan.

Dalam rilis resmi, TikTok Indonesia akan menutup TikTok Shop Indonesia.
Akan ditutup selama perang di Gaza berlanjut.
pria ini mengatakan bahwa mereka akan menemukan layanan darurat yang hadir
Ya, menurut para Sherpa, counterpart kami ya, dalam kami negosiasi.
Dan dalam bidang olahraga, rencana Socceroos batasi ruang gerak pemain unggul Korea Selatan.
Dengan rangkumannya tentang kecerdasan buatan dan perang itu.
Sindikat kriminal menggunakannya untuk memfasilitasi perdagangan manusia.
Untuk mendukung David McBride yang baru mengetahui nasibnya.
Mulai berlaku tahun depan akan menempatkan.
Yang pertama bukan hanya mengetahui direct cause atau penyebab langsung.
Ya, semua topik tentunya ada kesulitannya masing-masing ya.
Adapun keterlambatan tersebut merupakan dampak dari kondisi terjadinya banjir di sejumlah titik.
Kalau misalnya ada gangguan teknis, mengapa gangguan teknis itu bisa terjadi?
Mereka percaya dalam maraton negosiasi ini adalah karena kita listen.
Dalam strategi baru untuk meningkatkan perdagangan dengan Asia Tenggara.
TikTok Indonesia merespons penerbitan Permendag nomor 31 tahun 2021.
Nah, pembelinya juga kan tinggal pindah.
Terjadinya kasus kasus kebakaran seperti ini.
Ya, pertama ini kita sangat memprihatinkan ya atas musibah kebakaran yang menimpa depo Pertamina Plumpang ini.
Dan menyoroti konsekuensi dari penghentian pendanaan ke badan PBB untuk pengungsi Palestina.
Hasil akhir pertemuan G20 ini tidak lepas dari peran para negosiator.
Dan penjaminan ini sifatnya jangan sesaat, tapi juga jangka panjang.

Yang seperti Pak Presiden, Pak Jokowi menyampaikan bahwa.
Sebagai sama sekali tidak dapat diterima.
Karena perannya dalam kerusuhan di Capitol.
Dari informasi yang sempat dihimpun dari tim kami di lapangan itu.
Salah satu monumen paling ikonik di dunia di masa lalu.
Atau terlepasnya BBM dengan sangat cepat dan besar.
Nah, sekali lagi sari berita penting hari ini.
Hal itu hampir menjadi ciri desain sistem imigrasi.
Kementerian Keuangan akan mencairkan gaji ke-13 untuk pegawai negeri sipil pada Juli nanti.
Berita penting hari ini, Perdana Menteri Albanese tetap optimis referendum Voice to Parliament akan lolos.
Bisa memanfaatkan promo produknya di TikTok, medsosnya.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Para pedagang UMKM yang biasa berjualan di platform tersebut.
Jadi segala isu-isu negara berkembang kita masuki ke dalam deklarasi tersebut.
Atau sampai saat ini kami menyarankan tentu saja ya.
Para peneliti telah menemukan bahwa air hujan di Australia.
Saya untuk sebuah objek vital sebesar ini.
Yang pada waktu itu merupakan aspek security ya.
Atau faktor utama penyebabnya ini adalah.
Polman mengirim bola ke wajah official Inggris.
Wah, ya seperti suatu KTT lah, di mana-mana tentu ada pandangan-pandangan yang disampaikan.
Terkait langkah dan rencana ke depan.
This is a remarkable failure of leadership from the Labor.
It's obvious that in our country we need to be very careful of the threat as it is faced by the people.
Untuk segera mengurus kepulangan atau repatriasi.
Apakah harus dipindahkan atau tidak.
Para pakar di bidangnya juga.
Satu, kita mempunyai track record diplomasi yang sangat baik.
Jaksa Agung Negara Bagian Baja California, Maria Elena Andrade Ramirez mengatakan.

The Wall Street Journal melaporkan bahwa Iran diduga membantu Hamas merencanakan serangan mendadak terhadap Israel.
Baik, terima kasih Pak Jani atas waktunya bersama CNN pada saat ini.
Wasit pada kesempatan itu, Arno Gabes, mengalami patah rongga mata, tetapi Anderson tampaknya lolos dari cedera serius.
Have any human qualities of judgment and compassion.
Orang tua warga Israel yang diculik oleh Hamas mengadakan konferensi pers dan memohon pertemuan dengan pemerintah untuk membantu menemukan anak-anak mereka.
Pemerintah federal hari ini, Rabu 6 September.
Pemerintah federal memanfaatkan oposisi yang belum memiliki posisi formal.
pria ini mengatakan pada hari ini bahwa mereka akan menemukan layanan darurat yang hadir
Atau SOP-nya yang perlu di-improve.
Perkembangan ini mendorong para ahli untuk menyerukan peraturan senjata otonom yang mematikan.
Kemudian terjadi kasus seperti ini.
Mana topik yang bisa dikatakan sulit untuk dilakukan negosiasi di sana, Pak?
Saudara laki-laki Callum dan Jake Robinson.

Mereka mendukung klaim bahwa.
Atau mungkin ada sudden release yang cukup besar.
Lalu bagaimana cerita sang negosiator?
Untuk menyatakan kekalahan Donald Trump dalam pemilihan presiden.
Berkat penampilannya, ia mendapatkan penghargaan Best Actor dalam ajang Academy Awards 2020 dan sejumlah penghargaan bergengsi lainnya.
Dan ditemukan root cause-nya untuk pencegahan ke depan.
Lobi industri otomotif Australia berupaya menunda aksi iklim dengan membuat klaim palsu tentang kebijakan pemerintah mengenai mobil ramah lingkungan. Pemerintah
PT KAI juga melakukan penyesuaian pola operasi kereta api.
Terus juga terdapat supply chain disruption.
Hingga tahun 2040 pada KTT ASEAN.
Bahkan dari sebelumnya ketika serah terima dari Italia.
Karena banyak juga kan berarti anak-anak yang menjadi yatim atau mungkin istri yang menjadi perempuan yang menjadi janda dan sebagainya.
Kemudian juga mengapa hal itu bisa terjadi.
Assessment itu perlu dilakukan terhadap lokasi-lokasi lain.
Jumlah iklan lowongan kerja meningkat selama 2 bulan berturut-turut.
Sudah bergabung dua narasumber secara virtual. Yang pertama, saya sapa dulu Pak Amin Akram, anggota Komisi 6 DPR RI. Pak Amin, selamat malam.

Misalnya karena gangguan teknis atau karena adanya sumber api.
Yang menampilkan sang pemeran utama Joaquin Phoenix yang membaca naskah sequel film tersebut.
Agar dievaluasi dan dipindahkan.
So we're working to identify, we have an idea of who the
Ada beberapa penyebab dari beberapa.
Perserikatan Bangsa-Bangsa atau PBB telah mendesak pengekangan maksimum menyusul kematian seorang pejabat tinggi Hamas dalam ledakan di Beirut pada tanggal 3 Januari.
Menyesuaikan standar internasional itu gitu.
Terakhir, Garuda Indonesia memperoleh PMN sebesar 7,5 triliun rupiah dan right issue dua kali.
Yang dilakukannya dan mantan presiden.
Telah mengejutkan dan membuat marah komunitas sekolah co-ed tersebut.
Dan keberhasilan ini tidak lepas dari peran para negosiator yang bekerja keras.
Meskipun pihak berwenang belum merilis jumlah pastinya, para pejabat Hamas mengatakan bahwa puluhan warga Israel ditawan di lokasi yang dirahasiakan.
Pastinya teman-teman juga pastinya akan berkomunikasi dan berkoordinasi lagi dengan the next presidency.
Saya sendiri sekarang sedang berada di dapil di Surabaya.
Menyusul keputusan pemerintah untuk menutup operasi lokal stasiun TV milik Qatar tersebut.
Dan dalam olahraga, rencana Socceroos batasi ruang gerak pemain unggul Korea Selatan.
Dan berusaha menghentikan Kongres Amerika Serikat.
Maka akan dilakukan pembatasan itu.
Kehadirannya malah jauh lebih minim.

Nah, apalagi sekarang ini krisisnya bukan cuma satu krisis, jadi multiple crisis.
Keketuaan kita, presidensi kita menghasilkan 361 listing of projects.
Tentunya kita harus saat ini melakukan investigasi terlebih dahulu ya.
Ada financial, makroekonomi, membahas isu wanita, membahas isu small and medium enterprise kita masukin.

Laga ini akan digelar pada Minggu dini hari pekan ini.
Untuk dimanfaatkan oleh PPMSE atau perusahaan afiliasinya.
Sangat-sangat berbeda penyebabnya.
Serta warga Amerika Carter Road yang berusia 30 tahun.
Di perempat final Piala Asia malam ini.
Mengingat mulai Senin warga sudah harus kembali bekerja dan bersekolah.
Dari sekian banyak topik yang dibahas dan diangkat di G20 Indonesia,
Reformasi Undang-Undang Jaminan Program Pencegahan Tunawisma.
Sari berita penting hari ini, perekonomian Australia hanya tumbuh sebesar 0,4% pada kuartal terakhir.
Tapi kita cari isu-isu yang kita bisa kerjasama.
Dan standar internasional itu kan.
Peter Dutton mengatakan Australia harus siap.
Baik. Terjadi pengulangan dan juga kejadian seperti itu terjadi depo-depo yang lainnya.

Itu terhadap masyarakat ataupun lingkungan sekitar.
We will integrate all of the different pieces of the puzzle that are.
Karena menghubungkannya dengan tingginya tingkat kekerasan terhadap perempuan.
Dari negara asal pemenuhan standar dan halal.
Perdana Menteri Albanese mengatakan pemerintah sedang mempertimbangkan permintaan tersebut.
Perekonomian Australia hanya tumbuh sebesar 0,4% pada kuartal terakhir.
Polisi di Northern Territory mengatakan sebanyak empat anak tewas dalam kecelakaan mobil pada hari Jumat.
Dengan jumlah penumpang yang datang sekitar 145 ribu orang.
Perekonomian Australia tumbuh sebesar 0,4% pada kuartal bulan Juni.
Dan hasilnya adalah suatu deklarasi yang disepakati oleh seluruh negara G20.
Selama ini dari kasus-kasus sebelumnya.
Kemudian juga apa indirect cause.
Memang isu ini merebak lantaran silang pendapat soal calon presiden antara dua tokoh PDIP Ganjar Pranowo dan Puan Maharani.
Bahwa diplomasi Indonesia tidak mungkin dapat suatu deklarasi.
Dan kita menyarankan agar ada perbaikan.
Ini yang tidak pernah ada dalam G20 sebelumnya.
Sehingga nggak terjadi berulang kasus-kasus seperti ini.
Bahwa setiap dokumen yang kita bikin.
Keterlambatan terjadi karena banjir yang melanda wilayah Semarang.
Nah, sekali lagi sari berita penting hari ini, sindikat kriminal menggunakan sistem migrasi Australia untuk memfasilitasi perdagangan manusia.
Padahal kan seharusnya benar benar adanya zero accident ya.
Menyerahkan keputusan hidup atau mati kepada mesin menimbulkan dilema moral.
Distances at very high speed, and it's believed.
Ban kendaraan menyumbang sekitar 90% partikel mikroplastik di air hujan.
Di perempat final Piala Asia malam ini.
Ini menunjukkan bahwa ada bocoran.
Seberapa jauh dampak dari kebakaran dan ledakan.
Itu adalah tayangan ulang virtual dari insiden yang melibatkan Denis Shapovalov dari Kanada selama pertandingan Piala Davis melawan Inggris pada tahun 2000.
Yakni Denpasar, Kuala Namu, Makassar, Yogyakarta, dan Surabaya.
Of the Jewish community here in Australia.
Antara Depo Pertamina Plumpang.
KPU. Ya, itu yang kedua. Dan kemudian.
Sejumlah orang ditembak di sebuah universitas Amerika Serikat di negara bagian Maryland.
Juga harus mengikuti standar internasional.
New Jersey pada tanggal 19 Juli.
Jarak 50 meter. Namun mungkin saya nggak tahu kenapa hal tersebut belum terrealisasi. Dan juga.
Mencukupi 20% kebutuhan BBM nasional.
Apakah memang hanya depo ini saja?
Dan ya dalam suatu ruangan yang memang benar-benar memungkinkan terjadi diskusi.
Harus ada area pembebasan atau yang disebut dengan buffer zone yang tetap dipertahankan.
And we should make it known to Israel that the Australian government is prepared to provide such support if it's requested.
Adanya kebocoran yang tidak terdeteksi.
Kalau bisa seperti misalnya.
Dari lokasi yang sekarang ke wilayah Tanjung Priok.
Menjadi korban perampokan yang ceroboh.
Akan diadakan di Stadion MetLife.
Rights issue dan PMN berpotensi memperkuat pendanaan yang berasal dari pemerintah maupun publik kepada perusahaan.
Indonesia membuktikan kepada dunia pantas memegang presidensi G20 tahun 2025.
To 2.2 million people. Socceroo akan bertemu dengan Korea Selatan dalam babak perempat final nanti.
Yang masing-masing berusia 33 dan 30 tahun.

Polisi mengatakan banyak orang telah ditembak di Morgan State University di Baltimore, Maryland.
Akan memperkenalkan undang-undang untuk mengubah rencana daerah aliran Sungai Murray Darling.
Pejabat Inspektur Detektif Virginia Gorman, Komandan Satuan Tugas Magnus, mengatakan penangkapan.
Yang berkomunikasi dan melobi perwakilan negara-negara G20.
Perdana Menteri Benjamin Netanyahu mengumumkan jaringan tersebut.
Peneliti Universitas Griffith mengatakan.
Baik yang meninggal dunia atau korban luka atau terbakarnya rumah atau sarana fisik lainnya.
Profesor Toby Walsh adalah kepala ilmuwan di Institut Kecerdasan Buatan di.
Dipenuhi dengan partikel-partikel kecil beracun yang dikeluarkan oleh ban mobil.
Ya, artinya Pak Amin, ini semata-mata tidak hanya urusan Pertamina sendiri.
Masih berjalan baik, bahkan ketika perekonomian sedang melambat.
fifa mengumumkan lokasi upacara pembukaan pertandingan pertama
Apa yang sebenarnya semestinya sudah diperbaiki?
Dan semakin besarnya kemungkinan pihak New Zealand bergabung dengan pilar kedua Fakta AUKUS.
Agar pemukiman tadi tidak mendekat kepada fasilitas Depo Plumpang.
Autonomous weapon systems have a host of ethical, moral, legal.
Untuk menciptakan militer Trans Tasman yang mulus.
J-Hope BTS akan menjadi musisi Korea Selatan pertama yang tampil di panggung utama festival tahunan Lollapalooza 2000.
Tumbuh sebesar 1,7% di bulan Januari setelah naik 0,6.
Tentang perdagangan melalui sistem elektronik.
Perlindungan karena waktu pemrosesan visa yang diperpanjang.
Jadi mereka bisa mendengar juga pembahasan mengenai climate change.
Sementara itu, yang memutuskan menunggu mendapat layanan minuman dan makanan dari pihak KAI.
Semester kedua tahun ini, pemerintah berencana melakukan penambahan modal negara dan right issue.

Apa pun penyebabnya kita sangat prihatin.
Kepada Perdana Menteri dan Menteri Luar Negeri.
Kehebatan orang Indonesia, kalau saya bisa bilang kehebatan adalah kita mendengarkan.
Seorang pria yang didakwa membunuh seorang warga lanjut usia dengan diduga melemparkannya dari balkon secara agresif mendatangi kompleks unit tersebut dari pintu ke pintu, kata polisi.
Itu adalah di 100 meter.
Sementara besarnya right issue belum diumumkan.
Co-Sherpa G20 Indonesia Dian Triansyah Jani.
Saat melakukan perjalanan selancar di negara bagian Baja California, Meksiko.
Kemudian ada juga yang disebabkan karena faktor deteksi yang masih perlu ditingkatkan.
Kan itu detailnya kan pasti ada gitu loh.
Pendengar, munculnya kecerdasan buatan di mana komputer atau mesin mampu meniru kemampuan pikiran manusia dalam memecahkan masalah dan mengambil keputusan, telah berdampak pada sebagian besar aspek kehidupan.
Hasutan atas perannya dalam merencanakan kerusuhan.
About what's a lawful target and then whether or
Di 50 atau kalau lebih baik lagi.
Untuk banyak negara berkembang, pencapaian target-target Sustainable Development Goal ini.
Untuk mengakomodasi calon penumpang yang jadwal keberangkatannya tertunda,
Fraksi PKS sudah bergabung pada malam hari ini.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Dan ini kan kejadian yang kedua kali.
Baik, baik. Jadi tidak ada yang kira-kira ya, Pak ya. Khas dari
Ada perhitungan idealnya berapa tidak, Prof?
Pas waktu pertemuan tingkat menteri luar negeri.
Tapi juga harus ada koordinasi yang kuat, yang tight dan sama-sama menjaga.
Penulis Australia Yang Heng Jun.
Itu kita pupuk selama kepresidenan kita mulai dari 1 Desember ini dan sebelumnya juga.
Misalnya ketika ada video dari Presiden Ukraina.
Sebelumnya dalam Permendag nomor 31 tahun 2021.
Jadi pas waktu terjadi krisis ini.
Kalau saat ini mungkin kita belum tahu.
Australian government should stand ready to provide munitions or equipment or defence material otherwise if it's requested by Israel.
Dengan memberikan investasi yang bertanggung jawab.
Dana pencegahan dan dukungan kekerasan dalam rumah tangga senilai 230 juta dolar.
Mestinya juga sudah diketahui gitu ya kan, Prof?
Sudah ada pembahasan pembentukan panja itu, Pak Amin, di internal?
Departemen Kepolisian Baltimore mengatakan.
Australia dan Selandia Baru telah mengadakan pembicaraan keamanan.
Kalau misalnya Anda melakukan analisa.
Periode 2022 hingga 2027 pada Selasa lalu.
Ben Anderson setelah marah karena menyia-nyiakan match point kedua dalam pertandingan 2 jam 34 menit dengan pemain Italia Stefano Napolitano.
Terminal 1 Bandara Soekarno-Hatta Tangerang, Banten dipenuhi penumpang pesawat yang datang dari sejumlah daerah pada Minggu malam.
Sistem mana yang masih kurang atau perlu di-improve.
Kita tunjukkan pertemuan tingkat menteri-menteri yang lainnya.
Dan apakah juga sudah mengikuti aturan yang ditetapkan oleh peraturan internasional berkaitan itu?
Merupakan inisiatif utama dalam paket pencegahan dan dukungan kekerasan.
Pria ini mengatakan kepada ABC bahwa dia sedang melewati stasiun pagi ini.
Menurut laporan itu, Iran memberikan izin kepada Hamas untuk melakukan serangan pada pertemuan yang berlangsung di Beirut, Lebanon, Senin lalu.
Dan menyebarkan kepada para jurnalis.
Walau begitu, kabar tersebut tertepis.
Yang momennya mengikuti tahun ajaran baru sekolah.
Yang ragu-ragu untuk memberikan dukungan terhadap suara adat ke parlemen.
Berikutnya ada Prof. Fatma Lestari, Guru Besar Keselamatan dan Kesehatan Kerja FKM Universitas Indonesia. Prof. Fatma, selamat malam.
Dan kemudian juga kita ingin menguak tabir secara detail.
Baik itu dari Stasiun Gambir ataupun juga Stasiun Pasar Senen.
Perdana Menteri Anthony Albanese telah mengumumkan investasi putaran pertama senilai hampir 100 juta dolar.
Ini kan memang harus melibatkan lintas sektoral ya.
Kemenangan Indonesia atas Kuwait di kualifikasi Piala Asia 2023 dicetak gelandang Marc Klok dari titik penalti pada menit ke.
Ya, itu yang kami harapkan.
Dengan para pemimpin membuat serangkaian komitmen untuk mendekatkan sekutu ANZUS.
Memberikan gambarannya apa yang sebaiknya dilakukan sesegera mungkin.
Tampaknya seorang pria dan wanita memasuki jalur kereta api di Berowra.
Sistem perpipaan yang menyalurkan BBM ini.
Untuk mengetahui apa root cause atau penyebab dari kejadian kebakaran dan ledakan ini.
Telah meningkat menjadi 57 orang dan para pejabat memperingatkan akan ada lebih banyak lagi gempa yang akan terjadi di masa depan.
Pihak mitra kami dalam ini Pertamina.
Bisa Anda gambarkan sedikit, Pak Dubes, kira-kira seperti apa suasana di dalam ruangan itu, Pak?
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengatakan TikTok telah berkirim surat.
Selain itu, stasiun Pasar Senen disesaki calon penumpang yang sedang menunggu kereta yang terlambat untuk menuju ke Semarang, Jawa Tengah.
Pada zaman modern ini, cara kita berperang juga berubah.
Dan tentunya oksigen yang ada di sekitar kita.
To be a massive party in this country, but the Azteca.
Sehingga nanti didapatkan faktor yang objektif lah, apa sebenarnya penyebab itu, dan Pertamina harus mengumumkan secara terbuka ke masyarakat gitu.
Baik penyelenggaraan maupun substansinya, hostingnya yang dilaksanakan oleh Pak Presiden, segalanya.
Nah, apakah ini juga sudah ada pendeteksi awal?
Katakanlah di Plumpang tahun 2009.
PT KAI akan mengembalikan 100% biaya tiket bagi calon penumpang yang membatalkan perjalanan.
Yaitu mengapa kebakaran dan ledakan itu bisa terjadi.
Padahal tanpa adanya krisis belum tentu mereka datang.
Banjir menyebabkan kereta yang menuju Jakarta tertahan atau melintas dengan pembatasan kecepatan untuk keamanan perjalanan.
Sari berita penting hari ini, sindikat kriminal menggunakan sistem migrasi Australia.
Usai pelantikan, keduanya terlihat berbincang hampir setengah jam.
Karena ini luar biasa ya. Depo Plumpang itu mensuplai 20% kebutuhan BBM di seluruh Indonesia.
Tapi kalau tadi Pak Jadi sempat mengatakan terkait dengan undangan.
Nah, karena pertama tadi.
Kita cari, yuk kita jangan ributkan masalah-masalah yang bertentangan.
Yang belum memiliki posisi formal dalam revisi pemotongan pajak tahap ketiga.
Atau manajemen risiko untuk perpipaan.
Banyak pengamat baik di luar maupun dalam negeri yang menganggap bahwa Indonesia tidak bisa berhasil.
Sutradara Todd Phillips mengonfirmasi sekuel film Joker akan segera diproduksi. Melalui unggahan di media sosialnya,
Nanti memberi perhatian yang jauh lebih besar lagi.
Di sini kita belum sepenuhnya recover dari COVID-19.
Involved in making sure that criminals cannot exploit this system.
Kalau tidak salah dalam 2 tahun terakhir ini kalau nggak salah ada 6 atau 7 kejadian depo Pertamina itu terbakar. Ya.
Maka akan terjadi kebakaran dan ledakan.
Senator Partai Hijau David Shoebridge mengatakan.
Demikian bincang kami dengan Dian Triansyah Djani.
Pangan dunia, mempengaruhi energi.
Apakah dari aspek safety atau aspek security.
Untuk membahas rencana pengembangan teknologi militer canggih dengan Amerika Serikat dan Inggris.
Bahwa hasil tes DNA bahwa jasad yang ditemukan kemarin adalah Ananda Emmeril Khan Mumtaz atau Ananda Eril.
Jadi intinya dia tentunya kita tentunya akan mentransfer kolek.
Dan dalam bidang tenis, Marc Polmans didiskualifikasi dari ATP Tour 1000 Shanghai Masters.
Ibu Mega itu seperti ibu saya sendiri, yang selalu penuh dengan rasa kepercayaan yang tidak pernah berubah.
Amerika Serikat pada Januari 2025.
Khawatir realitas persenjataan otonom AI.
Nah.
Tension-tension yang terjadi, Pak, di dalam ruangan, Pak.
Weapons that operate without any meaningful human control don't.
Sebelumnya, Phoenix tampil menawan dalam film Joker yang dirilis pada 2019 lalu.
Lalu sudah perkampungan padat penduduk.
McBride akan dijatuhi hukuman hari ini.
Terima kasih Pak Amin Akram, anggota Komisi 6 DPR RI.
So, contohnya masalah energi.
Sama sekali tidak dapat diterima dan harus disuarakan kapan pun hal itu terjadi.
Yang langsung dijual oleh pedagang ke Indonesia.
Perselisihan industrial antara Maritime Union dan operator pelabuhan terbesar kedua di Australia.
Umur dari fasilitas fisik Pertamina.
Menyerukan tambahan bantuan kemanusiaan senilai 100 juta dolar untuk Gaza dan Tepi Barat.
Untuk hari ini pada 1 Januari 2023 memang terdapat sejumlah KA yang mengalami keterlambatan pemberangkatan.
Seorang anggota parlemen penting di Senat mengatakan.
Itu benar-benar terbuka ya.
Pasangan yang belum diidentitas ini kemudian dirawat oleh para medis.
Itu harus benar-benar jadi perhatian.
Halo sahabat Kata Data, podcast ini akan menyampaikan sejumlah informasi pilihan sepekan terkait isu nasional, politik, ekonomi, olahraga, dan hiburan setiap Jumat pukul 5 sore.
Tentunya akan semakin sulit dicapai.
Tentu kami pihak Komisi enam.
Fasilitas operasinya tetap berjalan dengan selamat.
Jadi misalnya salah satu contohnya di kejadian di Cilacap adalah.
Look, we'll give consideration. I note the comments of the ambassador from Ukraine who was talking about next October, next winter.
Dan tentunya saya rasa Pertamina perlu melakukan.
Turun tangan, harus benar-benar tetap terjaga.
Entah apakah itu karena kelemahan di sistem jaringan atau karena human error atau mohon maaf bisa saja mungkin ada faktor kesengajaan, sabotase kan juga itu tidak menutup kemungkinan.
Untuk memastikan berapa banyak properti yang hancur dalam kebakaran besar di Coolagolite.
Setelah mengungkapkan dugaan kejahatan perang.
Atas kasus terjadinya kebakaran di Depo Plumpang ini.
Distribusi BBM itu ke konsumen harus tetap terjaga, harus cepat itu.
Yaitu menyampaikan bukti legalitas usaha.
Pak Amin, sejauh ini sudah mendapatkan laporan apa saja dari pihak Pertamina berkaitan dengan peristiwa yang terjadi di Koja, Jakarta Utara ini, Pak Amin?
Dalam surat itu, TikTok akan mematuhi aturan yang dibuat pemerintah.
Panitia telah meluncurkan desain medali berbentuk segi enam.
Direktur Human Rights Watch Australia, Daniela Gavshon.
Dan juga wakil delegasi hadir di sana untuk berdiskusi.
Atau tentunya kita tahu informasi-informasi.
Guna mengurangi gegar otak dalam olahraga kontak.
Indonesia mematahkan rapor buruk laga perdana di kualifikasi Piala Asia usai mengalahkan Kuwait 2-1 di Stadion Jaber Al-Ahmad Rabu pekan ini.
Kami pernah melakukan analisis risk assessment.
Dan masih ada waktu ke depan akan ada transfer knowledge dari Indonesia ke India.
Perdana Menteri Albanese meluncurkan strategi ekonomi Asia Tenggara Australia hingga tahun 2000.
48 tim. Muy contento, muy.
Yang terjadi di depo Pertamina.
Untuk mengetahui ketika terjadi kebakaran dan ledakan.
Saya merasa belum terlalu detail ya.
Nah, nanti kalau penjualannya direct kepada link, misalnya di multi platform.
Yang akhirnya menjadikan kita memiliki tadi Pak jadi bilang trust dari negara lain itu, Pak.
Dan Peter Dutton, pemimpin pihak koalisi, menghimbau agar orang memilih no dalam voice referendum nanti.
Yang 59.676 orang di antaranya.
Pria berusia 20 tahun itu membantu wanita berusia 30 tahunan itu keluar dari rel.
Begitu. Nah, ini perlu dikaji dulu ya risikonya kedua hal tersebut.
Menteri BUMN mengatakan akan mengevaluasi lokasi objek vital nasional di bawah Kementerian BUMN.
Kebakaran di Briagolong dan Loch Sport telah diturunkan menjadi peringatan.
Kesulitan apa sebenarnya yang paling dirasakan, Pak?
Intinya we want G20 untuk benar-benar memberikan manfaat pada dunia.
Tidak akan sebanyak ini jika saja lokasi depo jauh dari permukiman warga.
Jadi kembali lagi itu suatu bukti diplomasi kita.
Sebuah tinjauan terhadap sistem migrasi Australia menemukan bahwa.
Ada yang disebabkan karena faktor alam.
Menjadi perhatian bersama, enggak murni hanya Pertamina.
Pertama, pendefinisian model bisnis penyelenggara perdagangan.
Dikatakannya petugas pemadam kebakaran tiba di lokasi kejadian.
Baik, Pak, kalau kita melihat apa namanya situasi ataupun video yang kita lihat sama-sama di sini, Pak.
Insiden itu terjadi saat perayaan.
Tapi yang pasti adalah kita diharapkan G20 ini sebagai suatu forum.
Sudah sangat berbeda dengan situasi yang sekarang.
Badan Sepak Bola Dunia telah mengumumkan melalui siaran langsung.

Kekerasan dalam rumah tangga senilai 230 juta dolar untuk New South Wales, dan Senator Partai Hijau David Shoebridge mengatakan pemerintah.
Selama berbulan-bulan dan DP World mengancam akan mengurangi upah pekerja yang terlibat dalam aksi industrial.
Ya, teman-teman India menyampaikan kepada saya, well, Indonesia is a tough act to follow.
Yang disusun oleh Jennifer Scherer untuk SBS News.
Prof Fatma, kalau misalnya kita lihat kan.
Atau mungkin kompetensi dari pelaku atau pelaksana di lapangan.
Polisi New South Wales mengatakan.
An algorithm decide to start a nuclear war?
Dan seorang mantan pemimpin kelompok ekstremis Proud Boys.
Perselisihan upah telah berlangsung.
Bahwa dia tetap berpegang pada keterangan aslinya.
Dan Indonesia diharapkan untuk dapat menjembatani perbedaan-perbedaan tersebut.
Dalam rumah tangga di New South Wales.
Dengan penutupan TikTok Shop ini sebenarnya tidak terlalu mengganggu.
Usulan pemotongan pajak yang diajukan pemerintah tidak boleh dinegosiasikan.
Salah satunya depo ini memang sebagian sudah cukup lama.
Berlangsung di Melbourne kemarin hari Kamis.
Kemudian keberadaannya yang saya boleh dibilang nggak berjarak.
Agar tercipta kata sepakat di tengah tingginya tensi geopolitik dunia.
Pencantuman label berbahasa Indonesia pada produk asal luar negeri.
Akan tentunya pastinya akan jauh berbeda dengan situasi yang ada sekarang.
Perlu bertindak lebih banyak dalam mendukung pelapor atau whistle.
Namun kemudian dengan sejalannya waktu pemukiman menjadi lebih padat di sekitar itu.
Sudah bersama saya, Dian Triansyah Jani, Co-Sherpa G20 Indonesia.
Artinya ini karena perusahaan kelas dunia.
Sari berita penting hari ini, Australia mengutuk serangan Hamas terhadap Israel.
Pertamina menyelesaikan masalah ini terkait dengan adanya korban.
Kenapa memilih kembali hari ini, Bu? Karena besok sudah aktif lagi bekerja, ya anak-anak juga udah mulai Oh, besok juga udah sekolah.
Pak Jani, terima kasih banyak waktunya sekali lagi.
Dari hasil-hasil investigasi yang sebelumnya.
Sedangkan Partai Hijau mendukung langkah penyelidikan.
Mungkin sekarang sudah dimulai wacana.
לאחר דיון בקבינט המדיני-ביטחוני ובהמשך להנחייתי, After a discussion at the Security Cabinet and following my directive, the government will discuss the closing.
To go ahead or pull back at different moments.
Paris 2024 menampilkan potongan asli Menara Eiffel.
Enrique Tarrio, 39 tahun, dihukum karena konspirasi.
Impor obat-obatan terlarang dan pencucian uang.
Dan tentunya yang lebih sulit juga adalah.
Ini merupakan kemenangan pertama Indonesia di laga perdana kualifikasi.
Jadi kita mempunyai tanggung jawab internasional.
Mengenai dampak dan tingkat gegar otak dalam olahraga.
Dan perwakilan dari lembaga internasional di sini, Pak.
Informasi lainnya, di tengah isu renggangnya hubungan Presiden Joko Widodo resmi melantik Megawati sebagai pimpinan Badan Pembina Ideologi Pancasila (BPIP).
Pemerintah perlu bertindak lebih banyak dalam melindungi pelapor atau whistleblower.
Pada kuartal Juni dengan permasalahan dalam perekonomian global.
Makanya kita mengundang Small Island Developing Countries.
Dan setiap liternya membawa 2 hingga 59 partikel.
Polisi menuduh dua petugas bagasi di Bandara Sydney ikut serta dalam upaya menyelundupkan lima kantung kokain ke Australia dengan penerbangan Qantas dari Afrika Selatan.
Kalaupun nanti dibangun di tempat yang baru, bisa saja hal ini terjadi kembali.
kemenangan indonesia atas kuwait di kualifikasi piala asia dua ribu dua puluh tiga dicetak gelandang mark klok dari titik penalti pada menit ke satu
Harbour and autonomously.
Kita tunjukkan dari pertemuan Sherpa berempat kali.
Sekian warta berita SBS Audio untuk hari Rabu tanggal 4 Oktober.
Karena memang sudah terlalu tua.
An economy in South Australia that's already doing well. This is actually about a sovereign capability that a serious middle power.
Di dasar sumur sebagai putra mereka.
Sekian warta berita SBS.
Atau hak memesan efek terlebih dahulu kepada 6 BUMN.
Lokasi depo Pertamina Pelumpang.
Keempat, menetapkan syarat khusus bagi pedagang luar negeri.
Sebenarnya kita mengambil tampuk kepemimpinan G20 pada masa-masa yang diliputi oleh krisis yang multidimensional.
Anda tadi sudah mengatakan untuk soal audit ya.

Which are such integral parts of making an analysis.
Guna mengurangi gegar otak dalam olahraga kontak.
Jadi inspeksi dan audit yang mendalam.
Sayyid Hassan Nasrallah bersumpah akan membalas setiap tindakan Israel yang menargetkan pejabat Palestina di Lebanon.
J-Hope akan tampil pada hari terakhir dalam festival yang berlangsung di Grant Park, Chicago pada 28 hingga 31 Juli 2000.
Meskipun ia mengkritik koalisi atas serangan yang terus dilakukan terhadap pelapor.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
selain membeli lima puluh juta dolar dalam penggunaan sumber daya yang telah dilakukan pada budget terakhir
Konsultan dan tenaga kerja eksternal lainnya yang di layanan publik.
Dan juga pasti banyak sekali negosiasi, lobby-lobby dengan para wakil delegasi atau kepala negara yang lain.
Dan juga Bu Sri Mulyani di ruangan di mana para kepala negara, kepala pemerintahan.
Dan investigasi ini harus dilakukan dengan melibatkan para ahli, kalau perlu juga penegak hukum.
Premier Jacinta Allan mengatakan komentar seksis tentang perempuan.
Dan dalam bidang olahraga, testimoni.
Dengan segala macam geopolitical tension di dunia saat ini.
Ada energi di sana, ada digital transformasi di sana.
Terdapat beberapa poin penting yang ditekankan.
Prof Fatma, kalau misalnya yang Anda lihat, mengapa ini bisa berulang, Prof Fatma?
Di Jalur Gaza yang padat penduduknya.
Seorang ahli independen telah menyimpulkan dengan kepastian yang luar biasa.